Presiden RI Joko Widodo meninjau lokasi terkena dampak erupsi Gunung Semeru Selasa pagi.
Selain fokus pada pencarian dan evakuasi korban, pemerintah akan segera melakukan perbaikan infrastruktur.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat mengunjungi lokasi terdampak erupsi Gunung Semeru.
Di Kecamatan Tempeh, Kabupaten Lumajang, Provinsi Jawa Timur pada Selasa pagi.
Didampingi Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa beserta Kepala BNPB Letjen Suharyanto.
Jokowi menyebut saat ini seluruh kekuatan dari tim gabungan dikerahkan di lokasi terdampak.
Untuk melakukan pencarian, evakuasi sekaligus memantau kerusakan.
Pertama-tama atas nama pemerintah dan seluruh rakyat Indonesia.
Saya menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya.
Akibat letusan Gunung Semeru.
Di Kabupaten Lumajang, Provinsi Jawa Timur.
Kita berharap setelah nanti reda semuanya bisa dimulai, baik itu yang berupa perbaikan infrastruktur.
Maupun kemungkinan relokasi dari tempat-tempat yang memang kita perkirakan berbahaya untuk dihuni kembali.
Tadi saya mendapatkan laporan.
Kurang lebih 2 ribuan rumah yang memang harus direlokasi.